Aku tidak berniat bermaksud jahat.
Tolong biarkan aku berbicara.
Siapa Kisanak sebenarnya?
Lalu kenapa Kisanak?
Diikat seperti ini?
Jangan celakai tuanku.
Pergi dari sini.

Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Kau akan menang.
Tunggu dulu. Aku tidak berniat bermaksud jahat.
Tolong biarkan aku berbicara.
Aku akan menang.
Maaf, Gusti Senopati. Apa yang kalian lakukan di sini?
Ruangan ini hanya boleh dimasuki oleh keluarga istana.
Oh, kalian ingin melawanku?
Kalau begitu, hadapi dulu aku.
Jangan sampai menarik perhatian orang.
Sepertinya tombak ini cocok untukku.
Apa nama tombak ini?
Ini bernama Tombak Buduk Melati.
Tombak Gunung Melati.
Dan ini adalah cemeti sakti.
Gusti Senopati Mahesa.
Dan yang lainnya ingin mencuri benda pusaka.
Aku harus segera melaporkannya.
Burung gagaknya bisa berbicara.
Dia sangat melindungi tuan.
Mungkin dia menganggapku sebagai ancaman bagi Tuhan.
Aku tidak berbuat jahat.
Kamu pasti suruhan Ki Kalasrenggi.
Untuk membunuh tuanku.

Menjauhlah dari sini.
Aku suruhan Ki Kalasenggi.
Kau pasti suruhan Ki Kalasrenggi.
Aku ini bukan suruhan Ki Kalasenggi.
Sekarang ini aku sedang melarikan diri ke gua ini.
Karena aku ingin dibunuh oleh Ki Kalasemi.
Syukurlah Gusti Prabu hanya luka.
Kau bilang ini adalah luka ringan.
Luka seperti ini dikatakan luka ringan.
Dia pikir aku menangisi luka yang tak seberapa.
Pergi kau tabib bodoh.
Dengan Nanda Prabu.
Menjadi seorang raja.
Dengan luka-luka berat seperti ini.
Tanggung jawab seorang raja itu sangat besar.